Iya, karena panggilan adik cantik itu bisa untuk siapa aja.
Kamu ketemu anak kecil di jalan, kamu panggil adik cantik, itu juga bisa.
Kamu ganti panggilannya yang lebih romantis.
Panggilan suami kepada seorang istri.
Oh, pasti istrinya bahagia banget kalau dipanggil Beb.
Jangan oke-oke aja. Sekarang kamu jemput Bebeb Acil.
Tapi ingat, kamu ambil hatinya, curi cintanya.
Katanya keluarga yang tinggal di sini selalu pisah.
Kamu tahu dari mana rumah ini bawa sial?
Saya tahu dari temen temen bandnya Acil.
Tadi orangnya di situ.
Palingan juga Pia sama Bari iseng.
Lu mah jangan gampang kemakan omongan.
Tapi bener ya, Pak.
Kalau semuanya ini cuma iseng.
Jadi kan kita beli rumah ini?
Ya jadi dong.
ya jadi dong
Ngambeknya jangan kayak anak kecil kayak gini.
Lu kalau mau ngambek di rumah aja ya.
Jangan di jalan.
Bu, Acil gak mau pindah.
Jangan gitu, Ci.
Ya. Aduh, udah deh, Bu.
Biarin aja manusia aneh itu pindah ke rumah baru sendirian.
Sekarang lu udah nikah sama Warno.
Tapi Acil gak cinta, Bu, sama Warno.
Acil gak suka sama dia.
Lama-lama juga nanti.
Kagak ada yang mustahil, Cil.
Nih ya, sekarang lu ketemu tiap hari.
Serumah, ngobrol tiap hari.
Lama-lama juga pasti timbul rasa.
Aduh, Bu, udah.
Gak usah dijelasin.
Dengarnya aja Acil tuh udah serem, tau gak?
Saya tuh benci banget sama dia.
Tadi katanya mau ngebatalin.
Tau-taunya sekarang malah dijual.
Ada sesuatu nih yang disembunyiin sama si Rangga.
Daripada lu diem, gak jawab pertanyaan gue.
Mending lu ke dapur.
Lalu lu aduk. Terus bawa deh ke sini.
Syukur deh kalau lu tahu.
Mau pulang nih bocah.
Cil, jangan kelewat benci sama Warno.
Biasanya yang kelewat benci jadi cinta.
Lo tau si Romlah?
Dia pertama nikah sama si Toyib.
Dia benci banget.
Gara-gara si Toyib 3 kali puasa 3 kali lebaran.
Sepucuk surat pun tak datang.
Akhirnya lo tahu sekarang.
Dari saking bencinya tuh si Romlah sama si Toyib.
Malah nempel terus.
Giliran si Toib mau pergi.
Lo mau kayak dia?
Ih, ibu serem banget ngomongnya.
Dih, emang ibu lagi cerita
Hantu dibilang serem.
Cil, makanya ibu ingetin terus ame lu.
Jangan kelewat benci sama Warno.
Entah di mana lu cinta sama dia.
Lu malu sendiri.
Ibu kagak mau lo di posisi jadi malu sendiri kayak gitu.
Lu tuh udah gede, Cil.
Udah harus bisa nahan diri.
Segala sesuatu yang berlebihan itu kagak baik.
Kita ke rumah aja yuk.
Pasti Acil udah di rumah Rangga.
Acil pasti butuh temen ngobrol.
Impian jadi penyanyi kandas.
Baru juga mau nyeruput.
Main cabut aja.
Adik cantiknya itu loh, Mamski.
Isin-isin terus sama Warno.
Namanya juga dijodohin.
Kamunya jangan gerusa-gerusu.
I'm not grusak-grusuk ya.
Gubras gabrus ya.
Kalian ini kan dijodohin.
PDKT-nya setelah menikah.
Karena tidak melalui.
Panggil adik cantik.
Yo, karena panggilan adik cantik itu bisa untuk siapa aja.
Kamu ketemu anak kecil di jalan.
Kamu panggil adik cantik.
Itu juga bisa.
Kamu ganti panggilannya yang lebih romantis.
Panggilan suami kepada seorang istri.
Pasti istrinya bahagia.
Banget kalau dipanggil.
Jangan oke-oke aja.
Sekarang kamu jemput Bebep, Acil.
Oke deh kalau gitu, Mamski.
Sekarang Warno jemput Bebek dulu ya.
Bebeb nggak pakai M.
Bebek dan bukan.
Bebek gak pakai M.
Bebek dan bukan.
Bebek nggak pakai M.
Sekarang tuh udah kagak bisa diapa-apain lagi.
Lu mesti tinggal di sono.
Gak ada Acil, gak ada band Pelangi dong.
Kok dia sih?
Berarti lo setuju dong kalau nggak ada Acil nggak ada band Pelangi?
Ya gak akur dong, Bari.
Maksudnya lu bener. Kalau nggak ada Acil, nggak ada band Pelangi.
Jadi band Pelangi harus ada Acil.
Kasian Pian sama Bari.
Mimpinya mereka kandas.
Gitu dong, itu baru anak ibu.
Yaudah, kita pulang yuk.
Beberesin.

Pulang.
Sampai jumpa lagi.